Menjelang Idul Adha, harga bahan pangan seperti cabai, bawang merah, dan tomat terus melangit.
Berdasarkan pemantauan di pasar tradisional Anom Baru, Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Per Selasa 5 Juli, harga cabai rawit menembus Rp100.000 per kilogram.
Cabai merah Rp80.000 per kilogram, bawang merah Rp80.000 per kilogram, dan tomat Rp20.000 per kilogram.
Para konsumen hanya bisa pasrah dan harus mengurangi volume belanjaan sehari-hari agar kebutuhan mereka tercukupi.
Yang mahal itu ini. Lombok besar. Lombok besar, lombok kecil. Berapa sekarang, Bu? Bawang merah, ya ini 70 ini.
Biasanya berapa ya?
Meski harga sejumlah bahan pokok mahal, pedagang mengaku masih rugi.
Karena tak banyak pembeli sehingga komoditas seperti cabai dan tomat sering busuk.
Untuk menghindari kerugian yang lebih besar, pedagang pun mengurangi stok.
Rugi-rugi banyak.
Kenaikan harga bahan pangan terjadi antara lain karena petani gagal panen akibat curah hujan yang masih tinggi.
Sehingga pedagang harus membeli keluar daerah.
Di Pasar Sehat Soreang, Kabupaten Bandung, Jawa Barat, harga berbagai jenis cabai juga masih tinggi.
Harga cabai jenis domba Tanjung, keriting merah, dan cabai rawit misalnya naik berkisar 100 hingga 500%.
Hal ini sudah terjadi selama sebulan terakhir karena banyaknya petani cabai di berbagai daerah yang gagal panen akibat cuaca ekstrim.
Dengan demikian, jumlah pasokan ke pasar-pasar tradisional berkurang signifikan.
Tak ayal banyak pembeli yang terpaksa mengurangi jumlah.
Pembelian untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari. Semuanya hampir naik sih.
Semua barang juga.

Dulu bisa beli
Ribu lah paling sekilo ngejual.
Kalau sekarang mah udah 100.000, paling murah 95 kalau per kilo ngejual.
9.000 satu on. Satu on. Ibu biasanya beli berapa?
Karena sekarang mahal jadi seru.
Meski disebabkan oleh faktor alam, para pedagang dan pembeli tetap berharap pemerintah segera mengontrol harga sejumlah komoditas di pasar.
Sementara itu, di pasar tradisional Pangandaran, kenaikan harga komoditas sayuran terjadi menjelang Idul Adha.
Harga cabai rawit ataupun cabai keriting naik dari Rp40.000 menjadi Rp100.000 per kilogram.
Tingginya harga komoditas sayuran ini bukan hanya dikeluhkan pembeli, tetapi juga pedagang.
Terus melambungnya harga sayuran selain membuat keuntungan menipis, tak banyak pembeli.
Cabai rawit apa?
Iya, semua kayak gini cabai rawit, cabai kecil, cabai merah.
Bawang merah, tomat, udah aja gitu.
Itu biasa normal kayak kamu dari cabai rawit ini berapa normalnya?
Sekarang normalnya 108.
Menurut Kabid Perdagangan Disperindag Kabupaten Pangandaran, tingginya harga komoditas sayuran dipengaruhi oleh beberapa faktor.
Di antaranya cuaca pancaroba yang membuat
Sayuran tidak tumbuh sehat sehingga panen tidak maksimal dan pasokan pun berkurang.
Kabid Perdagangan Supendi menyebut harga bahan pangan diprediksi akan menurun pada akhir Juli nanti seiring dengan stabilnya cuaca.
Tim Liputan CNN Indonesia.